Dari balap sepeda kita ke paralayang, tim paralayang Indonesia berhasil mengharumkan nama bangsa dengan menjadi juara dunia kategori beregu dan dilengkapi juara kedua perorangan dalam ajang kejuaraan dunia 2019 yang berlangsung di Serbia.
Iya, tentunya ini prestasi yang membanggakan begitu ya, Yuda, sebab ini persiapan matang pasca gelaran Asian Games 2018 lalu, serta cepatnya adaptasi para atlet terhadap cuaca menjadi kunci torehan prestasi emas yang merupakan kali pertama bagi tim Indonesia.
Pasca prestasi gemilang pada ajang Asian Games 2018 lalu, tim paralayang Indonesia kembali berhasil mengumandangkan Indonesia Raya.
Kali ini dalam ajang Kejuaraan Dunia Paralayang ke-10 yang berlangsung di kota Vrsac, Serbia pada 9 hingga 17 September 2000.
Tim Indonesia yang terdiri dari 5 atlet putra dan 2 atlet putri menjadi juara dunia nomor ketepatan mendarat beregu pada ajang.

Kepulangan tim paralayang Indonesia pun disambut meriah pejabat Federasi Aerosport Indonesia atau FASI serta TNI Angkatan Udara.
Di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Jumat malam.
Intinya untuk beregu karena bebannya dibagi-bagi jadi terasa ringan.
Tapi untuk mengejar perorangan itu emang tidak terpikir dari awal.
Karena kita berangkat bareng semuanya mempunyai beban sama untuk jadi juara dunia satu tim.
Untuk.
Perorangan mungkin itu bonus.
Kadispen TNI AU yang juga Kepala Humas Federasi Aerosport Indonesia atau FASI.
Marsekal Pertama Fajar Adrianto.
Merasa bangga dapat menyambut para pahlawan olahraga Indonesia.
Yang berhasil menjadi juara dunia untuk pertama kalinya.
Seluruh atlet digembleng dengan ketat pasca Asian Games sebagai persiapan kejuaraan dunia ini.
Kita sambut pahlawan-pahlawan olahraga kita yang saat ini telah meraih juara dunia.
Juara dunia kategori 1.
Dan ini baru pertama kali Indonesia meraih juara dunia.
Jadi setelah beberapa kali bermain dan tim Indonesia yang terdiri dari 5 putra dan 2 putri mendapatkan medali.
Selanjutnya tim paralayang Indonesia akan kembali digembleng melalui pemusatan pelatihan.
Untuk menghadapi ajang Olimpiade Tokyo 2020 serta Asian Games selanjutnya.